Fenomena viral aplikasi game Pokemon Go merembet ke sejumlah hal.
Tidak sedikit demam Pokemon Go yang dirilis pada 6 Juli lalu berdampak terhadap terancamnya keselamatan jiwa.
Diberitakan CNN International, Boone Sheridan yang tinggal di Massachusetts.
Kaget mendapati rumahnya dijadikan game Pokemon.
Tempat melatih Pokemon bertarung.
Ia kaget melihat pekarangan rumahnya didatangi sejumlah orang.
Gamer Pokemon bernama Sheila Wiggins juga tak sengaja menemukan sesosok mayat.
Di sungai di dekat rumahnya ketika berburu Pokemon.
Seperti dilansir Detikcom, seorang pria di Boston, Amerika Serikat.
Mengalami kecelakaan di jalan tol saat bermain Pokemon Go sambil menyetir.
Pria ini menghentikan mobilnya demi menangkap Pikachu.
Pihak kepolisian teritorial Australia juga mengeluarkan peringatan setelah sejumlah pemain Pokemon Go.
Menyelonong masuk ke kantor polisi di Darwin, Australia.
Gencar memburu Pokemon, gamer tidak sadar diarahkan masuk ke kantor polisi.
Dan di Jakarta,
Gamer Pokemon Go pun nyaris kecopetan saat berburu Pokemon di pinggir jalan.
Gamer itu keranjingan berburu dengan mengitari jalan dan sejumlah gedung.